Keributan terekam kamera terjadi di Jalan Ciledug Raya.
Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Minggu dini hari.
Seorang pria terlibat adu mulut dengan sejumlah pengendara.
Di tengah kemacetan lalu lintas.
Cekcok bahkan nyaris berubah menjadi perkelahian.
Selang beberapa saat, si pria mengacungkan benda mirip pistol.
Dari balik bajunya sambil mengaku sebagai polisi.
Selasa siang, Kapolsek Pesanggerahan.
Kompol Nazirwan menyatakan pria yang terekam kamera.
Mengacungkan pistol adalah anggota Polsek Pesanggerahan.
Saat kejadian, ia berada di lokasi untuk membantu.
Mengurai kemacetan akibat sebuah bus yang mengalami patah as roda.
Tetapi ia justru diteriaki sebagai begal oleh seorang pengendara motor.
Sehingga memicu keributan.
Yang bersangkutan tuh berusaha meyakinkan warga.
Menyatakan bahwa, meneriakan bahwa saya adalah anggota, saya adalah polisi.
Tapi waktu itu belum digubris.
Sehingga ada tindakan dari anggota kita yang menyatakan menunjukkan identitas.
Itu hanya upaya untuk menunjukkan identitas.
Tiga orang diduga provokator keributan diperiksa polisi.
Karena saat itu mereka diduga sedang mabuk miras.
Tim Liputan, CNN Indonesia.